Pemilihan Gubernur DKI Jakarta memasuki babak baru.
Dua bakal calon telah mendapat dukungan resmi partai politik.
Petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok dan Sandiaga Uno.
Sudah semakin menarik, petanya masih agak samar.
Tentunya masih menunggu PDI Perjuangan.
Yang memang memiliki kursi terbesar di DPRD DKI Jakarta.
Malam ini kami akan membahasnya bersama tiga narasumber di studio.
Sudah hadir Mas Syarif, Ketua Tim Penjaringan Cagup DKI Jakarta Partai Gerindra.
Terima kasih sudah hadir, Mas.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mas Ari Nur Cahyo, Direktur Eksekutif Para Sindiket.
Terima kasih sudah hadir.
terima kasih mbak
Dan juga Prof Hamdi Buluk dari Akademisi Psikologi Politik Universitas Indonesia.
Selamat malam Bapak-bapak, terima kasih sudah datang.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pertama kali mumpung ada Mas Syarif kita bahas Sandi dulu ya.
Jadi kenapa Sandi Uno, Mas Syarif?
Ya, saya ingin cerita sedikit aja bahwa ini adalah proses panjang.
Dan saya pernah
Satu studio bersama.
Pak Profesor.
Gerindra ingin mengetengahkan sebuah proses pendidikan politik.
Sejak Desember 2015 kita menjaring.
Kemudian hasilnya kemarin diumumkan oleh Pak Prabowo.
Memilih dari tiga nama yang dikerucutkan.
Pak Syafri Samsudin, Pak Yusril Iza Mahendra, kemudian Pak Sandi.
Lalu terpilihlah Pak Sandi.
Pertanyaan tadi, kenapa Pak Sandi?
Dua hal yang ingin saya sampaikan pertimbangan.
Yang pertama, Pak Sandi adalah kader.
Yang memiliki kompetensi.
Di dalam undang undang kan fungsi partai politik kan rekrutmen.
Berarti satu hal sudah tercapai.
Rekrutmen kita alhamdulillah berhasil.
Kedua dari segi sosok Pak Sandi.
Dia sebagai kontrasting dari petahana sekarang.
Orangnya santun, tegas.
Kemudian juga memiliki pengalaman memimpin sebuah organisasi besar.
Misalnya perusahaan-perusahaan besar gitu ya.
Nah, yang terakhir yang menarik ini.
Yang menarik, Pak Sandi punya ciri khas tanda petik jualan kampanyenya.
Itu menarik buat masyarakat dua hal.
Pertama, konsep tentang mengendalikan harga kebutuhan pokok yang terjangkau.
Kedua, menciptakan lapangan pekerjaan.
Rupanya dua hal ini diminati oleh masyarakat banyak.
Dan Pak Sandi, survei kita, internal kita cukup besar.
Survei di luar internal kalau head to head kita sama sama tahu.
Ya namanya permulaan ya.
Alhamdulillah, ya kan, sebuah permulaan yang baik gitu kan.
Mudah-mudahan dengan tawaran ini yang dua hal yang saat ini disampaikan tentang mengendalikan harga kebutuhan pokok yang terjangkau.
Kemudian menciptakan pekerjaan bisa diterima masyarakat.
Dua hal ini yang tidak ada pada petahana.
Soal infrastruktur ya, soal jembatan, jalan, sungai dan lain lain mungkin itu ada dimiliki oleh petahana.
Tetapi dua hal ini yang belum dimiliki oleh petahana.
Oke, saya menarik sekali Prof Handi mengutip Mas Syarif di sini, kontrasnya petahana.
Jadi memang hanya sebagai alternatif saja dong?
enggak pada akhirnya
Maksudnya kalau misalnya nggak suka Ahok ya pilih ini gitu.
Karena jadi tidak mempertimbangkan yang lainnya misalnya.
Pada akhirnya nanti karena akan menentukan pemilih.
Nah, sekarang waktu masih panjang sebenarnya.
Ya kan? Ini kan baru masuk tahap pencalonan.
Nanti setelah diumumkan siapa siapa saja yang akan bertarung.
Biasanya publik itu akan mulai di peta kognitif di kepalanya itu, dia akan mulai membanding-bandingkan biasanya.
Terus juga tergantung nanti informasi yang bisa disodorkan oleh para kandidat ini kepada pemilih itu apa saja.
Visinya, programnya. Jadi itu akan ditakar oleh pemilih.
Nah, urusan menakar itu sebenarnya cuma dua kategorinya.
Pertama apa yang disebut dengan retrospektif.
Jadi orang mungkin akan melihat ke belakang.
Pertama, orang ini siapa?
Dia dari mana?
Apa saja yang sudah dikerjakan selama ini.
Apa saja kemampuan-kemampuan yang sudah terekam oleh pengetahuan publik.
Ataupun nanti kandidat aktif menyuarakan ke publik, saya ini begini, kan itu akan ditakar oleh.
Jadi melihat ke belakang.
Kemudian ada yang namanya penilaian prospektif.
Jadi nanti publik akan melihat apa yang ditawarkan orang ini.
Jadi dua ini harus berimbang.
Antara apa yang ke belakang, retrospektif, apa prospektif.
Nah, atau dengan kata lain bisa juga orang menakarnya dengan yang umum sekarang dipakai oleh para pollster kalau di luar gitu.
Tapi di sini kurang diminati.
Cuma saya yang melakukan.
Kita lihat misalnya bagaimana penilaian dari orang orang, bisa juga orang awam atau orang orang yang lebih terpelajar.
Yang punya pengetahuan yang cukup tentang kapabilitas.
Tentang aspek aspek personal.
Kalau seorang Sandiaga Uno hasilnya bagaimana? stylenya dan seterusnya.
Itu nanti ditakar gitu ya.
Nah, itu dinilai oleh publik kan.
Nah, nanti itu yang akan menentukan.
Nah, pengetahuan itulah nanti akan dipakai oleh pemilih untuk menentukan.
Siapa yang menurut pemilih.
Ya, paling memenuhi apa ekspektasinya gitu ya.
Nah, sebenarnya sekedar itu gitu.
Walaupun nanti tidak terbuka jika kemungkinan faktor emosional bisa bermain.
Sentimen suku, agama, ras, dan seterusnya.
Harus diakui itu masih ada ya.
Walaupun kita ingin faktor itu mulai sedikit demi sedikit apa.
Tidak terlalu dominan.
Atau menjadi pertimbangan paling akhir misalnya.
Atau itu kalaupun itu mau dipakai di dalam hati saja lah, kira-kira begitulah.
Tidak elok kalau itu dijadikan faktor untuk memobilisasi massa misalnya.
Itu sesuatu yang tidak baik.
Kita mundur dalam berdemokrasi.
Jadi saya kira ya sekarang posisinya yang sudah mendeklarasikan Pak Sandi.
Sebenarnya dalam demokrasi semakin dini pemilih tahu siapa siapa saja yang akan bertarung lebih bagus.
Cuma kan partai punya strategi sendiri ya, Mas Arief ya.
Buktinya sekarang kan PDIP belum.
Partai besar kan, orang mesti nunggu nunggu PDIP siapa ini gitu.
Karena Pak Ahok jauh-jauh sudah deklarasi.
Sudah mengumpulkan tanda tangan segala.
Kalau apa KTP segala.
Kalau mungkin dukungan partai tidak cukup misalnya gitu kan sekarang.
Ternyata kemarin dukung partai bersama relawan misalnya gitu.
Jadi sekarang yang kalau definitif ya kita.
Bisa kita catat ya Pak Ahok sama Pak Sandi kan.
Lain kita masih tunggu.
Yang lainnya masih ditunggu.
Mas Ari, kalau misalnya kita melihat sejarahnya kan memang dulu juga Gerindra dukung Ahok.
Maksudnya awalnya Ahok, sebagian masyarakat Indonesia juga dulu masih sedikit kurang tahu tentang Ahok.
Tapi kalau misalnya bisa dibandingkan ketika Ahok dulu pertama kali muncul.
Posisinya seperti apa dibandingkan dengan Sandiaga Uno?
Memang pada saat itu kita akui bahwa harus kita akui bahwa Partai Gerindra lah yang mengusung Pak Ahok.
Kemudian ada pertemuan dengan PDI Perjuangan dan kemudian berkoalisi mengusunglah Pak Ahok dan Pak Jokowi.
Bukan siapa-siapa Pak Ahok.
Yang kita tahu pada saat itu adalah Pak Ahok adalah lompat partai dari Partai Golkar kemudian ke Gerindra.
Dicalonkan oleh Gerindra.
Itulah suatu fenomena ya orang baru, newcomer dalam politik masuk ke ibu kota.
Dua-duanya itu Pak Jokowi dan Pak Ahok.
Saya pikir Pak Sandiaga posisinya sama.
kalau kita lihat
Lihat dari Pak Ahok pada saat dia searching masuk ke DKI.
Sehingga sebuah harapan juga layak untuk Pak Sandiaga Uno menurut saya.
Tapi yang jelas sudah ada dua orang calon sekarang.
Pak Ahok dan Pak Sandi.
Dan kita harap akan muncul calon ketiga dari partai yang tadi disebut PDI Perjuangan.
Karena kita berharap juga PDI Perjuangan akan mengikuti langkah politik yang dilakukan oleh Partai Gerindra.
Mengusung calon yang mencari kader baru.
Selain alternatif ya, selain Pak Ahok.
Karena apa pun sebuah kontestasi demokrasi, kita tidak hanya memilih pemimpin politik.
Kepala daerah, gubernur.
Tapi juga bagaimana kita bisa memberikan pendidikan politik yang baik kepada rakyat.
Memberikan alternatif calon pemimpin daerah yang baik.
Saya pikir semakin banyak calon yang dimunculkan.
Itu akan semakin menjadi pilihan yang baik.
Dan rakyat ya sedini mungkin yang seperti kata Prof Hamdi tadi.
Itu akan memberikan preferensi bagi rakyat untuk melihat.
Semakin banyak calon yang dimunculkan.
Semakin baik dan semakin bagus membangun demokrasi. Itu.
Itu adalah message-nya sekarang.
Tapi salah satu nama yang juga ditarik-tarik adalah sekarang.
Tri Risma hari ini.
Chance-nya seperti apa, kemungkinannya seperti apa?
Tetap bersama kami, kami membahasnya setelah jeda.
Thank you.
Lo tau lagunya?
Dalam beberapa waktu terakhir.
Mengalir kepada Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Untuk mau maju ke pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
Namun orang nomor satu di Surabaya ini belum mau menjawab secara pasti.
Risma mengaku pasrah dan menyerahkan sepenuhnya kepada Tuhan.
Risma menganggap untuk menjadi seorang pemimpin tidak mudah.
Dan bukan hanya untuk kepentingan pribadi.
Melainkan hati dan nurani.
Hal itu diakui Risma sama dengan apa yang disampaikan.
Ketua Umum PD Perjuangan Megawati padanya 2 bulan lalu. Gimana aku juga kan, aku kan nggak bisa kemudian ngadu warga Surabaya dengan warga Jakarta kan. Gimana coba? Jadi apakah Ibu ada? Ya, nanti.
Ya, itu dia menarik sekali dan mengundang tawa di studio saat ini.
Dan dukungan terhadap Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini.
Juga kembali bergaung di Jakarta, sejumlah elemen masyarakat ingin
Risma memimpin ibu kota.
Salah satu aksi memberikan dukungan politik kepada Risma.
Dalam pemilihan Gubernur DKI Jakarta 2017.
Dilakukan di kawasan sekitar Monas, Jakarta Pusat.
Minggu pagi tadi.
Belum diketahui apakah aksi yang didominasi para pemuda ini.
Murni berasal dari aspirasi pribadi atau kelompok.
Bareng-bareng silakan di sekitar sini.
Tidak ada salahnya caranya kita memanggil.
Karena memang saat ini Jakarta butuh sedang ada pilgub lah.
Kita memanggil Bu Risma untuk bisa memimpin DKI.
Ini anak-anak muda semua. Kita.
Saya rasa sih Jakarta lebih butuh orang.
Sosok pemimpin yang peduli dan terjun langsung seperti Bu Risma.
Kami akan melanjutkan dialog menarik sekali.
Kalau Bu Risma menyerahkan semuanya kepada Tuhan ya.
Tapi saya sekarang menanyakan kepada Prof Hamdi dulu.
Laku nggak di Jakarta seorang Tri Risma hari ini?
Karena kalau kita melihat track record dan kapabilitas Bu Risma.
Itu agak mirip mirip Pak Ahok.
Cuma masalahnya yang tadi.
Ini gimana kalau masyarakat Jakarta sama masyarakat Surabaya diadu-adu.
Katanya untuk kepentingan Jakarta.
Lah, apa bukan Surabaya juga bukan bagian dari Indonesia?
Lah mau dikemanain rakyat Surabaya?
Ya gitu kan ya.
Karena bilang aku kan mikirin rakyat Surabaya.
Benar Mbak Risma tadi.
Soalnya begini, kayak.
Sekarang petahana yang menurut berapa hasil penilaian gitu ya.
Itu kan dianggap calon yang paling potensial.
Dan keberhasilan juga cukup.
Kenyataan gitu lah.
Jadi chance menang besar.
Katakanlah Pak Ahok orang yang potensial ya.
Orang bagus katakanlah gitu.
Ya. Ini ada orang bagus lagi berhasil juga memimpin Surabaya.
Dua putra terbaik bangsa.
Salah satu harus kalah kan.
Entah siapa pun yang kalah.
Kalau kalah Bu Risma kalah.
Dia mungkin lebih merasa bersalah.
Saya baru setahun memimpin Surabaya.
Belum selesai janji saya tunaikan ke rakyat Surabaya.
Nggak boleh balik kan?
Kalah nggak boleh balik.
Harus mundur dulu.
Permanen gitu loh.
Kalau Pak Ahok masih mending kalah nggak apa-apa lah.
Kan dia udah satu periode memimpin Jakarta.
Justru kita kasihan gitu.
Putra terbaik bangsa.
Tapi kalau misalnya Prof lihat dari ekspresinya.
Apakah memang sudah ada tekanan?
Iya, kayaknya seperti itu.
Jadi ini juga satu bentuk menekankan.
Ya, bahwa menekan gitu loh.
Saya melihatnya begini ya.
Bahwa bagus ya mencarikan kompetitor.
Untuk Pak Ahok.
Supaya demokrasi ini.
Rakyat mendapat pilihan terbaik.
Itu platform kita.
Kita munculkan orang-orang.
Maka saya mengatakan Mas Arief.
Saya dukung sepenuhnya.
Sandi anak muda yang juga punya potensi gitu.
Nanti partai yang lain ajukan juga.
PDIP ajukan juga.
Masa PDIP hanya calonnya kadernya cuma Mbak Risma?
Nah, itu dia.
Itu masalahnya menurut saya.
Apa tidak ada yang lain?
Nah, itu ya.
Itu juga pertanyaan saya.
Misalnya ya.
Semangatnya gitu ya.
Memajukan Mbak Risma.
Supaya dalam tanda kutip.
Bisa mengalahkan Ahok.
Bukan begitu kita berbangsa.
Kita lebih senang kita.
Misalnya Mbak Risma ngurus.
Saya bisa menangkap betul kegelisahan beliau tadi itu.
Kelihatan sekali ya, Pak?
Jakarta, Surabaya juga nggak perlu diperhatiin.
Memang cuma Jakarta, Indonesia cuma Jakarta.
Jadi kalau kita membaca dari gestur.
Dari itu eksplisit sekali menurut saya.
Justru kelihatan eksplisit ya.
Sekalipun kata-kata tidak terlihat.
Tapi secara raut muka udah terlihat.
Risma kan akhir-akhir.
Maksudnya ujung-ujungnya Risma juga adalah seorang petugas.
Kalau misalnya memang didorong-dorong PDI Perjuangan harus.
Dalam tanda kutip mengalahkan Ahok.
Dalam tanda kutip tujuannya mengalahkan Ahok.
Dan harus dari kader.
Siapa lagi alternatifnya?
Saya pikir ini adalah pekerjaan rumah untuk PDI Perjuangan.
Masih ada waktu memang, Mas?
Dan harus memberikan pendidikan politik yang baik kepada masyarakat.
Dalam arti Pilkada DKI bukan persoalan mengalahkan Ahok.
Tapi bagaimana memberikan alternatif pemimpin yang terbaik untuk DKI Jakarta.
Ada kader lain di samping Bu Risma.
Dan biarlah Bu Risma di Surabaya.
Dan saya pikir gerakan-gerakan tadi yang di.
Ini adalah gerakan gerakan parsial.
Entah dari kelompok partai atau kelompok masyarakat.
Bukan pertama tama ingin mencari pemimpin yang terbaik untuk Jakarta.
Tapi motifnya adalah bagaimana Pak Ahok dikalahkan.
Kalau sekarang Anda melihat sudah begitu?
Teknisnya sudah seperti itu.
Sudah sebuah gerakan biner.
Ahok dan bukan Ahok.
Itu sebuah kondisi yang sangat disayangkan.
Untuk demokrasi kita.
Kita harapkan proses di PDIP akan terus berjalan.
Akan memberikan memilih calon yang juga.
Yang terbaik untuk DKI Jakarta.
Ya mungkin di luar Pak Ahok.
Simbol-simbol belakangan ini memang.
Arti Tengku Umar dengan Pak Ahok ya.
Tapi persoalannya kan proses di DPP.
Di Diponegoro sedang berjalan.
Kita harapkan.
Memunculkan pemimpin yang akan baik untuk DKI Jakarta.
Bukan Bu Risma.
Karena kabarnya di bawah juga ada.
Di bawah ada penolakan.
Tapi di atas tenang-tenang saja hubungannya dengan Ahok.
kondisinya seperti itu
jadi kalau kita lihat pdi perjuangan
Sekarang ada memang yang masih punya komitmen.
Bagaimana membangun demokrasi yang baik.
Menyiapkan calon yang baik.
Tapi sebenarnya ada kelompok yang memang.
Ya pokoknya sekarang DKI Jakarta.
Pokoknya Jakarta harus dimenangkan.
Jadi prosesnya bukan persoalan.
Kita menyiapkan pemimpin yang terbaik.
Tapi banyak yang terjadi sekarang di DKI.
Motifnya adalah ayo kita kalahkan Pak Ahok.
Tapi kalau Anda melihat karakteristik seorang Ibu Mega.
Hitung hitungannya kira kira seperti apa?
Yang jelas ada empat indikator.
Bahwa Bu Mega itu cukup dekat dengan Pak Ahok ya.
Terakhir ketika kemarin menghadir.
Rapimnas Golkar.
Pak Bu Megawati, Pak Jokowi dan Pak Ahok.
Itu dalam satu kendaraan.
Itu sebuah sinyal yang mungkin harus ditangkap publik.
Tetapi saya pikir.
Bu Megawati punya kartu truf ya.
Andai kata itu nanti pun harus melewati.
Ujung-ujungnya adalah ke Pak Ahok ya.
Itu adalah sebuah pilihan politik ya.
Tetapi bahwa proses yang sedang berlangsung.
Di PDI Perjuangan itu harus berlangsung dengan baik.
Bahwa sekarang sudah ada proses seleksi.
Sudah ada 6 orang yang kemudian dimunculkan.
Nah, itu harus digodok.
Jadi kita harapkan bahwa tidak keluar dari enam calon itu ya.
Tidak ada munculkan Mr. X yang adalah Pak Ahok ya.
Walaupun sebenarnya sinyalemen yang Bu Mega simbolik itu.
Lebih mengatakan bahwa relasi PDIP dengan Pak Ahok.
Sebenarnya fine fine saja.
Bahwa yang sedang dilakukan adalah proses mencari pemimpin.
Yang terbaik untuk DKI Jakarta.
Jadi harus kita pisahkan antara.
Tapi ada satu lagi harus diingat.
Di luar mekanisme itu PDIP.
Bahwa paling akhir nanti adalah pintu ketum.
Emang Bu Mega sebagai ketum punya hak prerogatif.
Lewat DPC, DPD, terakhir DPP pusat, ketum. Ya, DPP pusat.
Oke, tapi komunikasi PDI Perjuangan mengaku komunikasi dijalin dengan semua pihak.
Mungkin Gerindra juga atau jangan-jangan bisa bersatu kembali kan?
Manis lagi di pilkada yang sekarang?
Jadi sebelum saya ke sana.
Saya dari tadi memperhatikan pendapat Prof.
Sepertinya menginginkan Ahok kembali lagi.
Terkesan seperti itu ya.
Sehingga tidak perlu.
Saya bukan itu, Mas.
Saya harus koreksi dulu.
Saya mengatakan poin saya adalah.
Sayang untuk Bu Risma. Gitu loh saya.
Saya lebih concern dengan tadi apa kegelisahan, kegalauan gitu.
Untuk rakyat Surabaya.
Itu kalau itu setuju.
Kemudian timbul kesannya seolah olah memberikan opsi yang sebetulnya sama sama sulit gitu ya.
Sehingga peluang Ahok itu sangat terbuka lebar untuk memimpin kembali kan gitu.
Kesan saya gitu.
Tidak ada penantang Ahok.
Soal.
Mesti optimis dong. Dalam konstelasi, Pak.
Kalau kita bicara konstelasi itu.
PDIP itu ingin gitu.
Tadi barusan ya di kantor PD.
Ingin melawan Ahok.
Kemudian setelah sepakat untuk melawan Ahok, PDIP.
Pertanyaan tuh kan.
Nah, calon menurut saya dari Gerindra ya.
Cuma dua yang dimungkinkan itu.
Pak Ibu Risma atau Pak Jarod.
Gerindra menunggu itu.
Nah, persoalannya adalah gini, Pak.
Kan selalu yang namanya teori tidak sama dengan praktek.
Itu yang harus kita sadari.
Yang harus kita sadari.
Misalnya ditanyakan kepada kami Gerindra.
Kenapa tidak pilih Yusril misalnya yang elektabilitasnya tinggi katanya?
Menurut survei.
Tidak bisa dijelaskan itu.
Begitu juga ketika misalnya PDIP memilih Risma.
Sulit, Pak, dijelaskan, Pak. Oke.
Lebih perspektif politik.
Maksud saya ketika Ibu Risma didorong oleh warga.
Itu murni warga.
Itu menurut saya apresiatif.
Menginginkan pemimpin baru.
Bukan yang sekarang.
Nah, dalam pandangan mereka.
Bu Risma tidak menyebut Jarod gitu.
Tidak menyebut Jarod.
Nah, kemudian timbul analisa.
Bagaimana misalnya Bu Risma dibawa ke sini dampaknya terhadap Jatim.
Di dalam perspektif politik.
Itu gak kepikir tuh, Pak.
di dalam ke pikir
Perspektif politik ya.
Tapi kalau untuk apa namanya, bagaimana ketika misalnya ada yang kalah dan menang.
Kemudian pembangunan di Jatim tertinggal.
Itu nanti dibicarakan kemudian.
Nah, Gerindra konteksnya seperti ini.
Kita sedang menunggu.
Bagaimana PDIP bisa memutuskan segera.
Gerindra inginnya Risma atau Jarot?
Dua-duanya tidak masalah.
DKI 2 berarti?
Nanti kalau soal posisi.
Suara warga DKI menginginkan ada calon alternatif.
Bu Risma dengan Pak Jarod.
Pembicaraan nanti.
Munculkan dulu seperti kita juga.
Kemudian muncul satu.
Saya nanya ke Pak Sarif.
Ini disebut sebut tadi DKI 1, DKI 2.
Pak Sandi plotnya DKI 1 atau DKI 2?
Tentu kalau dalam putusan sana call-nya itu DKI 1.
Tapi kalau kemudian PDIP mengajak kita untuk berkoalisi.
Jadi DKI 2.
berarti terbuka kemungkinan
kita sudah mengajak ke pak sarif
Kita sudah menyusun dua skema.
kita sudah menyusun skema
Skema. Skema.
Pertama itu adalah ketika kita berkoalisi dengan PDIP, maka kita bicarakan mana nomor.
Satu, nomor dua.
Mungkin hitungan yang paling wajar tuh ya.
Nomor dua.
Nomor dua diterima.
Oke, nanti kita bicarakan.
Kemudian skema kedua tanpa PDIP.
Tanpa PDIP pun bercabang.
PDIP mencalonkan sendiri satu paket.
Atau PDIP bergabung dengan Ahok.
Dua skema ini kita siap.
Karena itu Pak Sandi dipanggil di Hambalang itu gubernur.
Menurut saya gitu.
Kita semakin menarik, tetap bersama kami.
Kami akan lanjutkan dialog ini.
Tetap bersama CNN Indonesia Prime News akhir pekan.
Kan.
Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Prime News akhir pekan.
Masih dengan tiga narasumber saya yang menyenangkan sekali.
Ada Prof Hamdi, kemudian ada Mas Ari dan juga Mas Syarif.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Saya ke Mas Hamdi dulu melihat yang sekarang terjadi.
Secara psikologisnya partai politik itu apa yang sedang ditunggu sekarang?
Tentunya sekarang yang semua partai politik itu nunggu sebenarnya PDIP.
Dia masih teka-teki besar gitu loh.
PDIP selalu begitu.
Makin ditunggu makin.
Ditunggu makin di saat terakhir.
Last minute betul begitu kan.
Kalau ditanya siapa ditunggu PDIP?
Betul sinyal-sinyal sekarang ya menjadi sangat multitafsir kan.
Seperti tadi Mas Ari mengatakan.
Baru 2 hari yang lalu ada peristiwa Pak Jokowi, Pak Bu Mega, Pak Hasto, Pak Puan dalam satu mobil.
Kita semua baca simbol.
Iya, membaca simbol ini artinya apa gitu kan.
Ada Pak Ahok juga di dalam itu kan.
Turun sama satu mobil.
Apa yang mereka bicarakan gitu kan. Ini orang menunggu.
Jadi artinya kalau itu yang dibahas atau dipakai, ya belum tertutup kemungkinan misalnya Pak Ahok, PDIP juga ngusung Pak Ahok, kan begitu.
Kan? Karena ada kedekatan-kedekatan yang malah simbolnya sengaja dibiarkan.
Itu kan sengaja dibiarkan.
Mereka turun dari mobil berempat gitu, biarkan semua orang tahu.
Ada apa begitu kan? Itu menarik juga gitu kan ya.
Di satu sisi yang lain dalam tubuh PDIP juga ada gerakan-gerakan tertentu yang seolah-olah ditafsirkan misalnya seperti anti Ahok tadi gitu kan ya.
Jadi ini dinamika masih.
Masih gerak terus.
Masih orang bertanya-tanya begitu kan ya.
Dan tentunya orang menunggu.
Yang paling penting kalau dalam PDIP seperti yang dulu dulu juga sikap Bu Mega.
Itu yang mungkin akan paling menentukan.
Nah, cilakanya itu juga baru biasanya last last minute.
Mas Ari, apakah Partai Demokrat juga begitu? Kita tahu ketumnya sangat-sangat punya perhitungan yang matang dan perhitungannya juga logis sekali biasanya.
Tapi semua partai kan sekarang sedang melihat ke PDIP arahnya ke mana.
Dari multitafsir tadi mungkin ada dua tafsir ya.
Yang pertama adalah.
Sudah mulai mengerucut ya?
Itu skenario yang bagus.
Yang katakanlah mulus dalam arti oke.
Dan menenangkan Pak Ahok dan semua dan segala macam.
Dan sesuai dengan sinyal politik terakhir, oke Pak Ahok di PDIP akan mendukung Pak Ahok.
Dan mungkin dugaannya adalah Pak Jarod akan tetap dicalonkan.
Jadi sebenarnya situasinya tetap apa namanya.
Sekarang ya.
Dan itu akan baik-baik saja.
A. Nah, sekarang plan B-nya.
Plan B tentu akan ada calon.
Plan B ini pecah dua.
Plan B-nya akan adalah calon dari enam apa namanya di luar Pak Ahok.
Jadi PDIP akan mengusung calon sendiri.
Apakah itu dari 6 calon yang sudah ikut proses seleksi di PDIP dari 6 itu, ataukah di luar itu?
Mbak Risma nggak ikut di enam. Ya,
Itu kan Pak Bu Risma tidak ego.
Sehingga apakah ada kemungkinan di luar itu?
Sehingga plan A dan plan B ini harus disiapkan.
Walaupun sebenarnya dari sinyal sinyal terakhir dari empat.
Sebenarnya sinyal kemarin yang soal kepergi satu mobil itu sinyal keempat kan.
Sebenarnya Bu Mega itu sangat sangat anu dengan Pak Ahok.
Sehingga sebenarnya dari plan A dua skenario ini, skenario pertama yang sebenarnya secara probabilitas kalau menurut saya sebagai pengamat politik itu kansnya lebih besar.
Sehingga itu menurut saya itulah sekarang strategi PDIP untuk main sebenarnya last minute.
karena sebenarnya end in mind
End in mind-nya sudah tahu.
End in mind-nya adalah saya akan ke sini.
Justru dinamika ini yang coba dimaafkan oleh PDIP untuk memetakan lawan politik akan ke mana.
Jadi sama-sama ngunci istilahnya sekarang kan?
Nah, Gerindra bagaimana?
Mas Arief ketawa dulu.
Biasa kayak begitu. Jadi kan.
Tadi saya katakan, tadi Pak Prof juga menarik.
Buat skema di bawah dulu ya, nomor 2 dulu.
Skema dua itu sangat siap.
Padahal skema satu ini belum ada.
Disampaikan dulu, Mas Syarif. Skema.
Skema kedua itu adalah ketika PDIP ya kan mendukung Ahok atau mencalonkan sendiri.
Jadi skema dua itu.
Nah, skema dua itu kalau dia PDIP mendukung Ahok.
Maka nyaris dipastikan head to head.
Yang kedua, yang bercabang kedua itu.
Skema PDIP mencalonkan sendiri.
Mencalonkan sendiri kan dua macam.
Bisa mencalonkan satu paket.
Bisa mencalonkan tidak sepaket.
Kan gitu ya.
Nah, kalau di skema kedua ini ada juga.
Kita sudah siapkan.
Ada Demokrat, ada P3, ada PKS, ada PAN, itu PKB.
Itu lima partai itu saya bisa katakan.
debet dari dpr nya
Sudah mendekati 70% sudah mendukung terhadap format kita.
Kita bukan bicara orang dulu, bukan bicara Sandi, Pak Prof.
Jadi sudah sepakat itu.
Nah, kemudian kalau ini PDIP mencalonkan sendiri.
Maka teman teman yang sudah sepakat itu akan menawarkan kepada PDIP.
Seperti tadi hari ini Pak Presiden PKS mengatakan.
Kita ingin PDIP bergabung dengan kami gitu loh Pak. Kami ya. Dengan kami ya, dengan Gerindra dan PKS asik sekali itu kan.
Itu salah satu skema yang kita jalankan, skema yang kedua.
Siap gitu. Kalau kemudian PDIP pada last minute juga tidak bisa menunjukkan skema satu.
Kita sudah jalan, Prof, sebetulnya sudah jalan.
Pak Sandi sudah relatif diterima semua kalangan koalisi.
Kalau misalnya skemanya itu.
Yang menarik ini justru, yang menarik saya ada kabar terbaru.
Yang menarik Prof, itu PDIP cenderung akan mencalonkan satu paket.
Satu paket. Ini juga yang menarik ini.
Dan kalau itu terjadi, dan itu terjadi, ada tiga pasang kan?
Ada tiga pasang, maka itu yang kita bicarakan adalah.
Bagaimana di putaran kedua kita membuat kesepakatan.
Kan.
Karena kalau tiga paket tidak mungkin ada yang menang.
Langsung satu putaran 51 tambah satu.
Mungkin jadi Mungkin, probability.
Jadi posisi Gerindra sebetulnya menunggu skema satu.
Bisa terjadi dalam hitungan 1 atau 3 minggu mendatang.
Dalam politik kan nggak boleh mutlak-mutlakan.
Ada lagi.
Seni menjaga semua kemungkinan.
Sekarang katanya apa namanya, jangan baper gitu.

bagaimana pak sarip itu pak sandi nomor satu nomor dua
Bagaimana Pak Sarip itu Pak Sandi nomor satu, nomor dua?
Saya mengatakan nanti saya tanyakan ke Pak Sandi.
Realitas politiknya seperti ini, ya kan?
Kemudian Pak Sandi untuk memilih sendiri.
Apa skema satu, skema dua.
Kita Gerindra, infrastruktur Gerindra siap dengan skema 2, skema 1 pun siap.
Kalau yang itu saya percaya karena sudah melihat dari yang sebelumnya ya ketika.
Ketika mengusung Ahok sudah bisa dikatakan terbukti ya, Mas Arya? Ya.
Kita harapkan tadi yang kata Mas Arief tadi.

Ada tiga calon yang muncul ya, sehingga kontestasi menjadi menarik.
Sehingga kita berharap bahwa nanti Pak Sandi maju.
Kemudian ada Pak Ahok dan ada calon yang kita tunggu dari PDIP di luar Pak Ahok.
Jadi kalau ini bisa terjadi.
Publik bisa berharap bahwa kontestasi akan baik.
Pendidikan politik kepada masyarakat itu akan baik.
Bahwa pilkada bukan hanya persoalan mengalahkan incumbent.
Tetapi bagaimana memberikan pemimpin yang terbaik untuk DKI Jakarta.
Gerindra juga kayaknya seneng karena challenge.
Ya. Ya paling tidak kalau calonnya lebih banyak kan tidak langsung head to head.
Kalau head to head apa namanya bisa kita baca lah arahnya ke mana.
Jadi gini, yang justru yang kita ingin sampaikan kepada publik.
Bahwa inilah proses politik, pendidikan politik ya kan.
Kita punya calon namanya Pak Sandiaga Uno, ya kan?
Dalam hitungan bulan dari nol loh Pak Sandi, dari nol bulan Desember.
Tahu-tahu sudah dapat survei eksternal ya.
Sudah dapat angka 5,6 6 bulan.
Dari nol beliau itu.
Nah, maksud saya begini, kalau warga DKI terus menerus disampaikan.
Ini calonnya, calonnya, calonnya.
Tadi Profesor makin menimbang, menimbang, menimbang.
Ya kan begitu, menimbang.
Dan partai memang harus dalam konteks ini.
Harus punya peran, tanggung jawab.
Segera sosialisasikan.
Segera umumkan gitu.
Tapi takutnya di Prof, lama-lama para pemilih jadi antipati sama parpol.
Ini apaan sih gitu loh.
Capek nunggunya gitu.
Saya kasih tahu satu hal ya.
Dan secara empiris sudah terbukti.
Kontestasi pilkada pada akhirnya terlepas.
Dari komposisi partai yang mendukung itu berapa banyak.
Hitung-hitung kursi misalnya.
Tidak ada jaminan menang.
Karena begini, pemilih lebih melihat figur ketimbang partai.
Anda bisa cek di semua kajian-kajian itu. Ya.
Bahwa orang boleh tidak suka melihat kondisi ini.
Ada yang mengatakan ini politik.
Menjadi sangat personalizing.
Menjadi sangat personal.
Jadi infrastruktur partai gitu tidak terlalu berpengaruh gitu loh.
Keberadaan partai itu tidak ditimbang oleh pemilih.
Jadi artinya pertaruhannya adalah sosok siapa yang laku di publik.
Itu yang tadi yang kita bicarakan sebenarnya.
Semua partai hari ini bingung.
Sosok siapa yang sekarang cukup kuat misalnya.
Dalam benak pemilih sekarang yang terekam dari serangkaian jajak pendapat.
Ini kan ilmiah.
Kita harus percaya itu.
Jajak pendapat dan itu berkali-kali.
Dan realitasnya nggak berubah.
Bahwa misalnya petahana.
Calon yang paling kapabilitasnya bagus.
Nah, tinggal sekarang mencari sosok yang cukup kuat.
Menandingi di mata publik.
Artinya pertarungannya adalah pertarungan tokohnya itu.
Jadi kalau tokohnya itu tidak begitu kuat.
Supaya ada pilihan kan?
Kembali lagi soal itu.
Jangan ditakarnya begini cara logika berpikirnya.
Dan dia pasti menang.
Karena yang pemilih partai dengan pemilih sosok itu tidak sama.
Jadi itu orang bisa saja waktu pemilihan legislatif dipilih partai A.
Tapi waktu pemilihan ke pilkada dipilih calon lain dari Partai B. Yang diusung partai B.
Karena dia lebih melihat sosok.
Jadi pertaruhannya sekarang pertanyaannya sosok siapa yang bisa dimajukan oleh koalisi partai-partai ini.
Supaya pertarungan itu lebih kompetitif.
Itu aja. Oke.
Tapi yang terjadi kan kemudian oke itu betul bahwa ketika pemilihan orang lebih memilih figur dari partai.
Tapi yang terjadi dalam proses politik kita itu adalah semacam paradoks.
Pak Ahok harusnya tidak peduli dengan persoalan itu.
Harusnya ya sudah maju ya lurus terus lewat jalur independen.
Karena tetapi bahwa dalam proses politik ada sebuah paradoks.
Ketika hal begitu, tapi partai politik orang masih merasa nyaman bahwa dengan kendaraan partai politik itu lebih nyaman.
Ini saya jelaskan dulu.
Ini maksud saya untuk taraf dipilih dulu, Mas.
Makanya.
Pentingnya partai nanti pasca terpilih, nah harus menggalang koalisi karena ada persoalan di DPRD nanti.
Maksud saya dari benak pemilih, pemilih ngelihatnya figur bukan partai.
Tapi ada dua, maksudnya ada kamar yang berbeda antara ketika pemilihan dan proses politik.
Karena apa pun orang merasa apa pun sekarang maju lewat partai politik itu merasa lebih nyaman.
buktinya adalah partai sendiri
Nanti pasca kemenangan itu lebih menjanjikan. Itu.
Tapi sebenarnya kan sekarang presiden kita sekarang kan sebenarnya secara ini kan minimal dukungan partai politik.
Tapi ketika merasa dukungan rakyat, saya pikir itu partai juga akan merapat sendiri juga gitu loh.
Jadi sebenarnya ada semacam apa namanya anomali atau paradoks ya, kenapa satu sisi oke pemilih adalah rakyat, adalah konstituen.
Tetapi ketika proses politik ya, apa namanya, orang politisi kita masih nyaman dengan partai politik.
Tapi kan semacam apa ya, malu apa benci tapi rindu.

Ingin.
Bantu jelaskan juga. Yang dimaksud oleh Prof itu adalah ketika orang di bilik suara.
Itu dia melihat figur.
Betul, di bilik suara.
Tetapi proses menuju bilik suara, pencalonan, campaign.
Itu faktor partai sangat besar.
Itu pada saat 5 menit itu menentukan ini orang partai apa nggak lihat itu pada saat di bilik suara.
Tetapi proses panjang itu harus juga dihitung.
Oke, itu proses panjang.
Maksud saya riset yang belum sepertinya, Prof. Ini menjadi.
Kita udah ada exit poll juga.
Pragmatis saja sebenarnya.
yang belum juga
Exit poll juga pun semua hampir hasil ketujuh empiris menunjukkan memang voter kita lebih menentukan berdasarkan figur.
Cuma memang realitas politik itu nggak cukup.
Setelah Anda duduk.
Itu penting menjalin koalisi dan partai.
Kalau enggak nanti Anda digebukin di depan.
Politik kita yang pragmatis bahwa partai itu dibutuhkan ketika mendaftar ke KPUD itu saja sebenarnya.
Hanya butuh tiket untuk KPUD.
Di luar itu sebenarnya partai itu ya calon bisa jalan sendiri.
Memang seharusnya setelah dia campaign, kalau betul partai itu serius mendukung, dia habis-habisan untuk.
Tapi dalam realitasnya kadang-kadang banyak calon itu sendiri juga yang bekerja.
Gitu loh.
Saya menarik untuk soal figur nih.
Saya menarik untuk soal figur nih.
Tapi memang harus kita sepertinya semua sepakat untuk figur yang dari Gerindra.
Memang masih ada tugas dan apakah itu sekarang yang mesti dikejar apa?
Tapi nanti setelah jeda kita bahas itu juga sebagai penutup dialog ini.
Tetap bersama kami di CNN.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas tentang konstelasi politik, pergerakannya seperti apa menjelang Pilkada DKI 2017.
Gubernur Basuki Cahayapurnama, calon petahana, dan juga Sandiaga Uno dari Partai Gerindra.
Ya, jadi.
Yang sudah dibahas.
Kita berangkat dari dasar pikiran dulu bahwa membangun DKI itu harus.
mencari salah satu yang lebih baik

Dari awal kita ingin.
Itu ada koalisi gemuk.

Koalisi gemuk.
Ketika ada wacana tentang calon perseorangan.
Jadi kita ingin membangun DKI.
Itu secara bersama-sama.
Mau partai kecil, mau partai besar.
Dirangkul semua, itu dulu ya.
Kemudian ini muncul nama.
Saat-saat sekarang itu tentang dasar.
Pikiran itu sedang dilakukan sosialisasi.
Terus semuanya pihak diajak.
Tidak boleh ada yang tinggal.
Sampai kemudian kita juga kadang-kadang.
Mengkomunikasi kembali dengan Golkar.
Apakah Golkar masih tetap ke Ahok?
Masih dipertimbangkan. Kenapa?
Karena tidak ingin semuanya ada yang ditinggal.
Satu ya. Kedua, apa yang kita kerjakan.
Ke depan, pertama adalah.
Mengajak skema kedua itu matang.
Supaya matang, kemudian cepat.
Nah, kedua, kalau skema.
Satu terjadi sepertinya.
Kita juga formatnya berubah lagi.
Mbak, tentu kan strateginya.
Berubah, ya kan. Skema dua.
Juga ada strategi.
Skema satu juga ada strategi.
Nah, apa strateginya? Ya mohon maaf.
Belum bisa di.
Agak rahasia ya kan. Tapi saya menarik, Prof. Ya.
Tentang tadi pilihan.
Pemilih. Jadi gini.
Kadang ada pendapat.
Saya dapat pendapat dari beberapa.
Kalau dalam survei misalnya.
Dikatakan rendah, oke kita.
Akui. Bahkan kita.
Kadang-kadang juga berpikir.
Bagaimana cara tadi kan sudah.
Diskusi yang paling solid itu.
Dua infrastruktur partai.
PKS. Skema itu udah cukup.
Memungkinkan? Ya. Jadi.
Pak, kalau kita.
Ngotot berkuasa, mau.
Adu kuat gitu.
Sudah cukup, tapi kita nggak boleh begitu.
Kawinkan. Nah, kalau kemudian.
Itu juga apa namanya.
Menang sebetulnya kita juga.
Gak mengatakan hebat-hebat banget.
Nggak mengatakan hebat-hebat banget.
Calon kita sesungguhnya.
Yang mengalahkan Ahok bukan karena.
Oke, Mas Ari, apa yang harus
Dijaga? Energi apa yang harus dijaga?
Sampai ya kita menunggu keputusan.
PDI Perjuangan tentu saja.
Yang jelas publik harus.
Membuka pilihan bahwa.
Sudah ada dua calon dan diharapkan ada.
Muncul calon ketiga dan paket-paketnya.
Juga harus jelas. Jadi Pak Ahok berpasangan.
Dengan siapa wakilnya Pak Sandi.
Juga siapa wakilnya, dan PDIP juga harus.
Calon yang didukung paketnya.
Seperti apa, sehingga ketika paling.
paling mungkin di luar head to head ya dua dua

Sehingga ini harus segera dimunculkan ke publik supaya.
Publik semakin dini tadi katakan.
Prof Hamdi, semakin dini publik dikenalkan oleh.
Calon yang nanti akan dimaju di.
Pilkada DKI semakin baik. Sehingga publik punya.
Pilihan nih, sehingga wacananya di publik.
Bukan lagi persoalan Ahok dan bukan Ahok.
Tapi ini ada tiga calon nih. Siapa yang mau dipilih?
Mas, siapa yang mau dipilih? Karena mereka ini.
Mari kita kontes, adu konsep, adu.
Gagasan untuk membangun DKI yang lebih baik.
Seperti itu. Itu ya, itu yang semestinya.
Saat ini juga dipertimbangkan yang harus.
Menjadi pertimbangan utama. Ya, betul.
Jadi sekarang kan.
Sebenarnya nggak tahu ya.
Hitung-hitungnya masih cukup nggak P3?
Demokrat yang belum.
Nggak cukup ya? Nggak cukup. Nggak cukup. Nggak bisa.
Ingin misalnya partai-partai itu juga ikut.
Ambil bagian dalam DKI. Jangan cuma.
Saya setuju dengan Ari tadi.
Bahwa pada akhirnya.
Bagi publik DKI.
Keinginannya adalah siapa yang mau maju.
Dan orang ini menawarkan apa.
Mari setelah itu kita kuliti.
Ya, lewat proses kontestasi.
Dalam kontestasi semua harus dibuka.
Ya, semua harus ditakar ya.
Ya, orang disuruh berkompetisi.
Sekuat-kuatnya supaya kita dapat.
Pilihan terbaik. Itu saja gitu.
Dan ujungnya memang harus kembali.
Ke rakyat. Iya, betul. Harus.
Untuk benar-benar untuk masyarakat.
Sodorkan pilihan dan partai politik bertanggung jawab.
Untuk memberikan pilihan terbaik untuk rakyat.
Untuk target DKI. Baik, baik.
Terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung malam hari ini.
Di CNN Indonesia Prime News.
Kami tunggu terus perkembangannya, Mas Syarif ya.
Skema yang mana? Skema satu dulu ya.
Siapa ya.
Nanti kapan-kapan main ke sini lagi. Terima kasih.
Allah, insya Allah.
Mas Syarif, Mas Ari, Prof. Hamdi Muluk, terima kasih sudah bergabung.